Anda kembali menyaksikan CNN Indonesia Sports, Stadion Gelora Bandung Lautan Api.
Merupakan stadion kebanggaan warga Kota Bandung.
Namun kini kondisinya tak terurus, selain konstruksi yang retak-retak.
Hampir di sekeliling Stadion Kandang Persib Bandung tersebut dipenuhi sampah dan ilalang.
Beginilah kondisi Stadion Gelora Bandung Lautan Api atau
GBLA. Bertaraf internasional dan dibangun dengan menghabiskan dana sekitar 800 miliar rupiah.
Kini tidak dapat digunakan untuk menggelar pertandingan.
Tidak ada pemeliharaan dan terlihat terbengkalai.
Stadion kebanggaan warga Kota Bandung ini juga hanya beberapa kali saja dipakai Persib untuk menjamu lawan-lawannya.
Rumput yang tinggi, pagar terkunci, menjadi pemandangan di luar stadion.
Sedangkan di dalam, kondisi rumput di pinggir stadion pun tampak kering.
Selain itu, kondisi konstruksi dan lantainya pun mulai retak-retak dan tidak rata.
Menteri Pemuda dan Olahraga Imam Nahrawi turut mengomentari kondisi Stadion GBLA.
Saat menghadiri pembukaan Porpamnas di Sabuga, Bandung.
Pihaknya meminta pemerintah Kota Bandung serius dalam mengelola fasilitas stadion tersebut.
Apalagi Indonesia mengajukan diri sebagai salah satu tuan rumah Piala Dunia U20 tahun 2022.
Dan GBLA jadi salah satu stadion penyelenggara.
Milik ini harus dirawat, dijaga, dijadikan tempat pertandingan.
Karena kita terus terang sedang menghadapi beberapa event-event dunia.
Seperti kejuaraan dunia sepak bola U20 2021 atau berapa itu saya lupa.
Belum lagi kita juga menyiapkan beberapa multi event yang lain.
Seperti Olimpiade maupun World Cup di masa-masa yang akan datang.
Sementara itu, Wakil Wali Kota Bandung Yana Mulyana mengaku
Permasalahan GBLA harus menjadi pekerjaan bersama.
Baik Pemkot Bandung, PT Persib Bandung bermartabat,
Dan pengembang yang masih memiliki tanggung jawab.
Konstruksi. Ke depan bisa dimanfaatkan secara aman, nyaman, baik standar FIFA dan standar UEFA.
Gitu ya. Itu harapannya kita.
Ya belum tahu lah, belum tahu ya. Belum tahu.
Perbaikannya harus utuh dulu ya.
Oleh Adhi Karya.
Adikarya itu kan masih punya kewajiban sebetulnya memperbaiki.
Nah, tapi kan kita juga perlu tahu sampai sejauh mana.
Yang akan mereka peroleh.
Karena jangan sampai tambal sulam seperti ini.
Kalau bisa komprehensif lah ya.
Saat ini masih terjadi saling tuding soal pemeliharaan stadion.
Yang memiliki kapasitas 30.000 penonton tersebut.
Padahal stadion ini telah menjadi saksi dalam pembukaan PON ke-19.
Serta beberapa pertandingan nasional dan internasional pada 2015 lalu. Tony Oktora, Bandung, Jawa Barat.